Dalam sidang vonis yang digelar Pengadilan Negeri Kelas 1 Palembang pada Selasa siang,
Majelis hakim yang diketuai Hakim Romo Sinatra.
Menilai terdakwa Lina Mukherjee secara sah dan terbukti.
Dengan sengaja dan tanpa hak menyebarkan informasi yang ditujukan.
Untuk menimbulkan rasa kebencian kelompok masyarakat berdasarkan agama.
Atas putusan tersebut, Lina menyatakan pikir-pikir.
Apakah menerima atau menyatakan banding atas putusan tersebut.
Lina sendiri mengaku tak menyangka.
Hakim memvonisnya sama dengan tuntutan jaksa.
Aku sadar perbuatanku salah, tapi aku nggak sangka sih kalau hukumannya tadi 2 tahun ya?
2 tahun.
Ditanyain, aku mau.
Sana dulu ya, Poso sama keluarga dulu.
Kebenaran sih aku terima kasih ya untuk Bunda Lapas, Bunda Ike.
Timnya gitu kayak kasih aku kesempatan bikin jumputan.
Jadi ada kegiatan di mana aku merasa aku sekolah gitu.
Supaya nggak depresi.
dalam putusan yang ditutupi
Hakim juga menyatakan barang bukti berupa akun TikTok dan Instagram.
Berikut SIM card dan iPhone 14 milik Lina dirampas negara.
Kasus Lina Mukherjee mencuat sejak bulan Maret 2023 lalu.
Saat ia memposting aksinya makan kriuk babi diawali baca bismillah.
Akibatnya, Lina dilaporkan ke polisi.
Setelah kasusnya bergulir lebih dari 6 bulan,
Akhirnya Lina divonis 2 tahun penjara.
Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.